Terjadi ledakan di sebuah rumah warga di Karawang, Jawa Barat pada Jumat dini hari.
Tim Gegana mengamankan sejumlah barang dari dalam rumah termasuk selongsong peluru.
Hingga Jumat dini hari, tim Gegana masih melakukan pemeriksaan di lokasi ledakan.
Ledakan diduga berasal di dinding depan rumah milik Aji Suyanto.
Di Perum Terang Sari Blok F1, Kelari Karawang, Jawa Barat.
Tim memeriksa lubang yang ditimbulkan akibat ledakan dan menemukan sejumlah selongsong peluru.
Semua barang bukti diamankan oleh tim Gegana untuk bahan penyelidikan.
Sementara sejumlah aparat kepolisian berjaga di lokasi yang telah dibatasi dengan garis polisi.